Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Persebaya Surabaya pesta gol 6-0 saat menggelar uji coba melawan dua klub internal di Stadion Gelora Bung Tomo Kamis malam.
Kemenangan telak ini semakin memantapkan persiapan tim Bajul Ijo menghadapi Liga 2 19 April mendatang.
Uji coba melawan klub internal Persebaya di Stadion Gelora Bung Tomo Kamis malam.
Menjadi laga terakhir tim Bajul Ijo dalam mempersiapkan diri menghadapi Liga 2 pekan depan.
Dalam laga uji coba tersebut, Persebaya pesta gol 6-0 melawan Al Rayyan dan Indonesia Muda.
Menurunkan hampir semua pemain intinya, striker mungil Irfan Jaya membukukan hat-trick.
Sedangkan dua gol lainnya diceploskan oleh Octavianus Fernando dan Taufan Hidayat.
Sedangkan saat melawan Indonesia Muda, Persebaya mencetak satu gol lewat kaki Hando.
Kemenangan telak ini cukup memuaskan pelatih Iwan Setiawan.
Persebaya juga sengaja menggelar pertandingan malam hari agar para pemain cepat beradaptasi.
Karena pada Liga 2 nanti, pertandingan kebanyakan akan digelar pada malam hari.
Tadi kita juga mulai mencoba bermain dengan jam 18.
Kita juga menyesuaikan karena kok main malam biasanya pemain-pemain itu yang tidak terbiasa main malam agak kagok.
Makanya kita buat adaptasi.
Dalam laga uji coba ini, Persebaya terpaksa mencoret pemain seleksi Imam Baihaki.
Mantan pemain PSMS Medan ini dinilai tampil jauh dari harapan setelah gagal mencetak gol dalam pertandingan.